Presiden Joko Widodo melantik Kepala, Wakil Kepala, dan Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP hari ini.
Adapun Megawati Soekarno Putri kembali menjabat sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP dan Yudian Wahyudi selaku Kepala BPIP.
Pelantikan dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta Selasa siang.
Ketua Dewan Pengarah BPIP dijabat kembali oleh Megawati Soekarno Putri dan Wakil Jenderal TNI Purnawirawan Tri Sutrisno.
Sementara Kepala BPIP kembali dijabat oleh Yudian Wahyudi dan wakilnya Karyono menggantikan wakil sebelumnya Haryono.
Kemudian Sekretaris Dewan Pengarah dijabat oleh Mayjen TNI Purnawirawan Wisnu Bawatenaya dengan anggota Kiai Haji Said Agil Siraj.
Sudhamek AWS, Ricard Bangun, Andreas Anangguru Yewangoe, serta Muhammad Amin Abdullah menggantikan almarhum Ahmad Syafi'i Ma'arif atau yang dikenal Buya Syafi'i.
Bahwa saya akan setia menghayati dan mengamalkan Pancasila dalam menjalankan tugas dan kehidupan sehari-hari.